Anak kecil lucu.
Come to Tante, come to Tante.
Aduh sayang, nggak perlu. Kamu nggak perlu tanya.
udah yuk ikut sama tante aja
Gak mau, gak mau.
Kok malah lari?
Awas ya, pasti tante tangkep.
Tapi aku jangan ditinggalin.
Kakak, mereka mulai pergi.
Yuk, kita ikutin lagi.
Ki, kayaknya itu deh rumah Paman Linglung.
Ya udah yuk, Kak, kita ke
Bagaimana tamasya kalian hari ini?

Iya, nggak nyangka kita semua bisa terbang.
Atas ini.
Indah banget. Iya, dari atas sana kita bisa menikmati pemandangan hutan ini.
Yang indah dan enak dilihat di mata.
Tentu saja kalian puas.
Karena selama ini kan kalian hanya bisa berjalan di darat.
Aku belum bisa menerima kehebatan Paman Linglung.
Eh, ada tamu rupanya.
Datang sini ikut campur urusan kami.
Paman lupa ya?
Kalian Koko dan Kiki.
Pasti ada perlu penting dengan Paman.
Ya. Nah, itu dia, Paman.
Kalau cuma bikin rakyat sengsara dan menderita.
Justru sebaliknya, Cah Bagus.
Ilmu sihir paman dapat digunakan untuk kehidupan kita di sini.
Baru saja kami membuktikan kegunaan ilmu sihir paman.
Kami baru saja turun, iya kan?
Iya, bener. Sumpah deh. Iya.
Tapi sebentar, kenapa kalian kok datang-datang ngedumel seperti ini?
Ada apa sih kok?
Begini Paman, maksud kedatangan Koko dan Kiki ke sini.
Mau minta bantuan sama paman.
Iya, Paman. Kiki sama Kak Koko kan dapat tugas.
Supaya Tante Bekicot dan anak buahnya nggak ganggu kampung lagi.
Kamu bicara apa, Cak Bagus?
Kenapa bawa-bawa Tante Bekicot?
Apa kalian kemari ada yang mengikuti?
Mari kita bicara di dalam.
Mudah-mudahan anak itu tidak mengikutinya.
Loh, kenapa aku masih ada di luar?
Nah, sekarang kalian telah siap untuk berangkat.
Dan ingat, kalian jangan berpisah agar tetap bersatu.
Kalau begitu kalian bersiap-siap.
Hati-hati Koko dan Kiki.
Semoga berhasil. Selamat berjuang. Dadah.
Terima kasih atas bantuannya, Paman.
Hah? Apa tuh?
Wah, kok ada orangnya?
Ah, aku tiup ah.
Kak, kita kenapa?
Ayo makan.
Hei, pesta, pesta.
Makan juga kamu. Ah, kenapa sih banyak?
Aduh, ding dah ding tuh.
Coba kalian lihat. Hah? Kok ada orangnya?
Wah, jangan-jangan manusia dari planet lagi.
Jangan dideketin. Kita perhatiin.
Hah? Kok jadi gede?
Siapa kalian? Kalian ini mau apa?
Wah, mestinya aku nanya begitu sama kamu.
Iya, kenapa kamu ada di situ?
Apa kamu mau ngikut pesta penyihir ya?
Jadi kalian ini anak buahnya Tante Bekicot?
Iya, emang kenapa?
Takut ya sama Tante Bekicot?
Ini yang disebut.
Aku harus segera keluar dari sini.
Sebelum mereka menangkapku.
Hah, di sebuah serangan, tutup telinga. Ayo kita bernyanyi dan bergoyang. Ayo.

Bodi badi bodi.
Kalau begini sih mereka nggak bakal bisa tidur.
Habis mereka jingkrak-jingkrakan terus sih.
Oh iya, mendingan aku lari aja.
Ah, Bang, nampaknya dari pacar abang.
Anak kecil lucu. Ayo.
Aduh sayang, nggak perlu.
Kamu nggak perlu tanya.
Udah yuk ikut sama tante aja.
Kok malah lari?
Awas ya, pasti tante tangkep.
Nah, kamu mau kabur ke mana, sayang?
Kamu gak bakalan bisa kabur dari Tante.